Tapi aku kasihan sama dia, dia sendirian di luar sana.
Dia membutuhkan aku, Afif.
Aku gak mungkin ngebiarin dia gitu aja.
Iya, aku memang mencintai Bella.
Setulus hati aku.
Kok dia belum pulang-pulang juga?
Tadi Mama biarin kamu sendirian di sini.
Kenapa sih Afif?
Kenapa kamu gak angkat telepon aku?
Selama ini aku gak pernah meragukan cinta kamu, Bella.
Selama ini aku percaya sama kamu.

Ternyata kalian bermain di belakang aku.
Kamu ini apa gak denger ya aku telepon kamu, Afif?
Itu pasti mobil Afif.
Syukur dia udah datang.
Mau ke mana?
Mau cari anak saya?
Mau ngadu sama Afif?
Iya, mau bilang, "Afif, Afif, mama kamu sudah membuat aku jadi menangis."
Iya begitu, mau nunjukin muka kamu yang malaikat.
Yang sok baik ya.
Padahal hati kamu tuh busuk.
Saya sih nggak mempan dengan muka kamu ini.
Kenapa ngeliatin mama seperti itu?
Mau ngebentak mama?
Kebiasaan kamu kan selalu ngebentak mama.
Hanya untuk perempuan ini.
Padahal kamu harusnya sadar.
Kamu ada di dunia ini bukan karena dia.
Mama yang melahirkan kamu.
Kamu tanya dong sama dia dari mana.
Gak mau nanya, Mama yang kasih tahu.
Dia habis pergi sama laki-laki pacarnya itu yang namanya Reno.
Tuh kayak begitu.
Ih, gak nyangka nih perempuan.
Apa-apaan? Udah punya suami nyamperin laki-laki lain.
Aku bisa jelasin semuanya.
Bukan kayak gitu ceritanya.
Saat ini aku nggak mau dengar apa pun.
Biar tahu rasa.
Apa yang terjadi sama Afif?
Gak kayak biasanya.
Aku mungkin kuat menghadapi.
Semua masalah yang terjadi selama ini.
Asal aku terus bersama Afif.
Tapi aku nggak tahan.
Kalau Afif nyuekin aku.
Membenci aku seperti ini.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Afif, buka pintunya.
Syifa bobo di sini sama papa.
Afif, kalau ada masalah kita bicara baik-baik.
Afif, jangan kayak gini.
Wah, Mbak Bella dikunciin sama Mas Afif.
Ini baru seru.
Afif, aku tahu kamu marah sama aku.
Karena aku ninggalin pesta.
Tapi aku nyamperin Alika.
Aku cari dia.
Aku kasihan sama Alika.
Afif, buka pintunya, Afif.
Mbak Cynthia harus tahu ini.
Kali ini Afif nge-reject.
Telepon dari aku. Dia bener-bener marah.
Sama aku.
Afif, buka pintunya. Aku
ada apa sih
Afif, buka pintunya, Afif.
Risau dulu atuh Mbak Cynthia.
Neneng teh punya kabar bagus.
Kabar bagus apa?
Awas ya kalau misalnya kabarnya nggak bagus, nggak penting.
Neneng teh tadi lihat Mbak Bella sama Mas Afif berantem.
Aku harus cari tahu kenapa Afif berantem sama Bella.
Pasti ada sesuatu yang dahsyat terjadi sampai Afif segitu marahnya.
Yuk kita selidikin.
Afif, aku mohon buka pintunya.
Aku pengen jelasin semuanya sama kamu.
Kasian sama dia, dia sendirian di luar sana.
Dia membutuhkan aku, Afif.
Aku gak mungkin ngebiarin dia gitu aja.
Iya, aku memang mencintai Bella.
Apa kamu tersinggung sama dia?
Kalau aku bilang jauhi, jauhi dia.
Mulai sekarang kamu jangan temui dia.
Kamu jangan telepon dia.
Atau bahkan kamu datang ke rumah dia.
Jangan pula kamu dekati anak mereka.
Aku minta kamu jauhi dia.
Tapi kamu bisa jelasin ke aku kan?
Kenapa kamu suruh aku jauhin Reno dan juga anak-anaknya?
Karena aku suamimu, Bella.
Kisah cinta abad ini akan segera berakhir.
Pasti sempat nyari Bella ke rumah Reno.
Terus sebenarnya apa yang sudah terjadi di sana?
Sampai bikin Afif begitu marah sama Bella.
Sakit.
Mbak, mbak, mbak, mbak.
Ini kesempatan, Mbak.
Buat dapetin Mas Afif.
Gue mau lagi berantem.
Neng jangan berisik, kalau Afif denger bahaya.
karena aku sih
Mbak.
Ga, Kenzo.
mas mau rumah reno
Mana? Kenzo.

Ya udah, kamu biar papa antar ya.
Oh iya, Pak, aku sudah bikin kartu ucapan terima kasih buat Tante Bella.
Aku juga mau kasih Tante Bella bunga.
Papa, Papa bisa anterin Alika nggak ke rumahnya Tante Bella sebelum sekolah?
Bisa. Yuk, kita langsung berangkat.